Siapa kau sebenarnya?
Berani sekali kau menyamar jadi istriku.
Kau tidak usah mengkhawatirkan istrimu itu.
Mungkin saja istrimu sudah mati di tangan Arda Lepa.
Aku harus pergi dari sini.
Aku harus menyelamatkan Dinda Ambedkasi.
Kau tidak akan pernah lepas dariku.
Aku akan mengakhiri pertarungan ini.
Tidak semudah itu.
Lawan dulu palu iblisku.
Kalah lagi, kalah lagi. Memalukan kalian.
Hei alam semesta.
Aku jag-jag waras Yudhakara.
Alam semesta dulur aing yang tidak kasat mata.
Apa yang membuat kalah
Ajian tapak hitam.
Kenapa anak ingusan itu?
Mempunyai ajian yang sangat tinggi.
Ajian tapak hitam itu.
Hanya bisa dimiliki sama keturunanku.
Budak eta bisa boga ajian tapak hitam. Ah.
Karena dengan kamu menikahi Rara Santang.
Semua keluarga Pajajaran pasti akan marah.
Di saat itulah.
Ketika musuh kita sedang marah.
Maka akan gampang untuk.
Baik, Resi Guru.
Untuk siapa peti mati ini kalian buat?
Peti mati ini kami siapkan untuk Gusti Ratu Kentring Manik.
Jadi Gusti Ratu Kentring Manik.
Akan dihukum mati.
Peti mati ini untuk Gusti Ratu Kenting Manik.
Dia akan segera melakukan hukuman mati.
Benarkah perkataanmu itu?
Gusti Ratu Kentring Manik akan menjalani hukuman mati.
Atas perintah Gusti Prabu Surawisesa.

Baik, berhati-hati.

Ini adalah jarum beracun. Jarum.
Pemilik Sepenopeng untuk menghabisi.

Jaga.
Ini sangat berbisa. Aku harus lebih.
Kau sudah
Merasa.
Tidak ada kata.
Diri.
Aku.
kurang ajar kau seliwangi
jaga dewa batara

aku harus lebih berhati hati
kenapa kau mundur seliwangi